Direktur Jenderal Perhubungan Darat pada Selasa siang meninjau
Kelaikan bus angkutan arus balik Lebaran di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Dirjen mengimbau pemudik yang menggunakan kendaraan untuk pulang lebih awal.
Guna menghindari kepadatan lalu lintas.
Pada Jumat 30 Juni, truk bermuatan barang akan kembali beroperasi di jalan tol.
Pemerintah memperkirakan puncak arus balik akan terjadi pada Jumat dan Sabtu mendatang.
Pemerintah menghimbau untuk sedapatnya yang pertama.
Bagi saudara-saudara pemudik yang akan kembali ke Jakarta.
Sedapatnya hari Kamis sudah start, ya, sudah kembali.
Jadi pada saat tanggal 29 ya, atau sebelumnya tanggal
29, berarti besok ya gitu ya, berarti sudah kembali.